Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang kita lanjutin bahasan selanjutnya ya.
Nah, gue masih belum clear sih sebenarnya.
Gini nih, Pak Ustadz mengawali dengan pembahasan zakat dulu.
Dia bilang zakat itu menjadikan harta kita itu mengalir.
Jadi kayak alat pengendali harta masyarakat.
Terus Pak Ustadz ngetes kita nih ceritanya.
Dia nanya, kira-kira kalian tahu siapa-siapakah yang berhak atas zakat yang kita keluarkan?
Mendadak diem semua tuh. Gue juga.
Terus gimana ekspresi Pak Ustadznya ngeliat Lola pada diam semua?
Iya, dia tuh suruh kita baca surat At-Taubah ayat 60.
Oke, bentar ya, gue coba cari lagi.
Di sini dikatakan, sesungguhnya zakat itu hanyalah untuk orang-orang fakir.
Amil zakat, mualaf, untuk hamba sahaya.
Untuk membebaskan orang yang berhutang.
Untuk fisabilillah dan musafir.
Oh, jadi ada ya di Quran?
Nah, tapi kan aliran harta kita ke masyarakat.
Juga bisa melalui zakat yang 2,5% itu.
Juga ada yang dialirkan sebagai peranan sosialnya.
Berupa pemberian sedekah dan infak ke orang-orang yang tidak mampu.
Agar mereka mempunyai daya beli untuk keperluan sehari-harinya.
Oh, terus ada cara lain nggak ngalirin harta kita selain zakat?
Nah, itu juga yang gue tanya ke Pak Ustadznya.
Alirkan harta tersebut setelah engkau bersihkan dengan zakat itu.
Antara lain dengan cara berniaga atau jual beli.
Dulu sih zaman bokap gue ngetopnya sebagai wirausaha.
Iya, paham gue sekarang.
Tapi nih ya, kadang tuh gue suka ngeliat teman-teman gue yang pengen berwirausaha.
Malah kebentur sama modal usaha.
Yang ujung-ujungnya minjem uang kan?
Kalau nggak ke bank, ke keluarga, atau nggak ke temen.
Nah, sama dengan usaha dagang temen gue nih.
Karena bisa mematikan perniagaan atau jual beli.
Riba itu adalah tambahan atau keuntungan yang sudah pasti atau dipastikan.
Terus gimana riba bisa mematikan perniagaan?
Aduh, gini nih contohnya.
Misalnya nih, ada riba atau tambahan yang dipastikan sebesar 10%.
Apa ada yang masih mau berdagang atau berniaga?
Dengan harapan keuntungan di bawah 10%.
Kalau udah ada yang dipastiin keuntungan besar gitu.
Mana ada yang mau milih di bawah 10%.
Itu yang disebut riba, mematikan perniagaan atau jual beli.
Coba kalau orang berbondong-bondong melakukan riba,
Kan lama-lama nggak ada yang mau ngalirin uangnya.
Karena untungnya juga nggak jelas kan.
Mendingan pakai metode profit loss sharing.
Jadi untung atau rugi kita tanggung bersama-sama.
Jadi membangun perniagaan dengan kebersamaan.
Kan yang penting juga jual beli kita jadi berkah.
Pak Ustadz juga ngomongin tentang judi.
Pak Ustadz, memang kenapa sih judi dilarang?
Ya ustadznya enteng ngejawabnya.
Di surah Al-Baqarah ayat 219.
Dikatakan judi itu dosa besar dan gak bermanfaat.
Ya udah langsung spontan gue jawab.
Kalau lagi buntung, ya apes.
Ambles semua duit yang dia pertaruhkan.
Tapi Pak Ustadz nyeletuknya cepet.
Menurut kamu, memang jual beli nggak spekulasi juga?
Kan kalau dagangan lagi hoki, bisa untung besar juga.
Tapi kalau lagi lesu, ya apes juga.
Skakmat lo ya, dibalikin lagi jawabannya.
Logisnya, ini kata Pak Ustadz.
Kalau berniaga, harta yang kita gunakan dalam perniagaan.
otomatis mengalir dalam bentuk barang dan jasa.
dan dapat dirasakan manfaatnya oleh orang lain.
Wih, bener juga ya kata Pak Ustadz.
Itulah kenapa judi itu dilarang.
Kan tidak meningkatkan suplai barang dan jasa ke masyarakat.
Nah, setelah tiga bahasan utama tadi,
Pak Ustadz mengaitkan hubungan zakat, riba, dan juga judi.
Gila juga ya, ternyata ketiganya saling terkait.
Iya, jujur gue juga bingung sama kaitannya.
Gini, gini, gini. Masih ingat gak di awal ada bahasa mengenai aliran?
Di mana kalau ekonomi masyarakat ingin hidup,
Dengan zakat, harta bukan saja dibersihkan,
Tapi juga didorong untuk mengalir menuju perniagaan atau jual beli.
Atau usaha apa pun yang dihalalkan Allah.
Maka aliran perekonomian jadi terbentuk.
Lama-kelamaan akan terbentuk siklus kehidupan dari masyarakat tersebut.
Nah, mulai jelas nih gue.
Yang dimaksud aliran yang lo omongin di awal.
Ada yang bisa bikin aliran tadi tersendat.
Karena riba bisa mematikan aliran perniagaan.
Terus, hindari dan jauhi judi.
Nggak ada manfaatnya juga tuh untuk perekonomian.
Jadi, hubungannya gini nih.
Zakat itu menciptakan aliran perniagaan.
Sementara larangan riba akan membuat aliran perniagaan itu maksimal.
Sedangkan larangan judi akan membuat aliran perniagaan yang optimal tadi.
Karena adanya aliran barang dan jasa.
Yang akan memberikan kesejahteraan dan kemakmuran ke masyarakat.
Masya Allah, dahsyat nih siklus yang Pak Ustadz gambarin.
Wah, sekarang clear nih gue.
Iya, sekarang gue juga paham.
Bagaimana kita menghidupkan perekonomian.
Sesuai tuntutan Quran agar barokah ke depannya.
Thanks ya, udah dapat pencerahan banyak dan dalam dari lo.
Semoga bermanfaat ya untuk semua yang denger di sini.